Toh yang seharusnya nemenin juga gak peduli.
Gini, tapi kamu.
Nina, sekarang yuk.
Mungkin kita lebih baik pisah.
Supaya persahabatan kamu dan Bobby gak rusak.
Sami'allahu liman hamidah.
Terima kasih kau masih melindungi Tante Tiana.
Terima kasih ya Allah.
Kau selamatkan bayi di dalam kandungan mama.
Kau memang maha pelindung.
Kau maha menyelamatkan umatmu.
Kau pun Maha Mengetahui.
Kau tahu, saat ini hamba sedang dihadapkan dalam pilihan yang sulit.
Apa pun pilihan hatiku ya Allah.
Kuharap ada ridhomu di sana.
Lagian coba deh lo tanya sama dia.
Dia mau nggak gue antar?
Emangnya kamu mau diantar sama dia?
Enggak kan? Kamu gak mau kan diantar sama dia, Gin?
Daripada gue pulang sendirian.
Kan mendingan ditemenin.
Toh yang seharusnya nemenin juga gak peduli.
Gina, sekarang yuk.
Mungkin kita lebih baik pisah.
Supaya persahabatan kamu dan Bobby gak rusak.
Biar Gina gak kedinginan.
Semangat terus, boy.
Eh, kau ini bukan super manusia.
Udahlah, ayo kita pulang.
Tahu, saya tahu.
Udah kita balikan.
Kok sepi banget ya, Fon?
Mama sih tadi.
Pas mau ke sini gak ngabarin dulu.
Kali aja mereka pada pergi, mah.
Ya nggak mungkin lah.
Terus dia cerita kalau dia mual-mual.
Gak mungkin dia kuat jalan-jalan.
Mama tuh ke sini cuma mau nganterin ini loh.
Mbak, ini kenapa mobil pada sepi ya?
Pada pergi ke mana sih?
Iya mas, pada pergi semua.
Memangnya pada ke mana, Mbak?
Bapak masih di luar negeri.
Mas Rahman sama Mbak Ulan pergi ke rumah sakit.
Tadi ibu jatuh.
Ke rumah sakit mana?
Rumah Sakit Jakarta Internasional, Bu.
Yaudah kalau gitu makasih ya, Mbak.
Udah sholat jadi lebih tenang kan?
Jadi lo mau kita putus?
Dengerin gue dulu.
Lo bilang sama gue, lo itu cuma mau pacaran sekali.
Karena pacaran itu sampai nikah.
Tapi apa sekarang?
Lo tega, Man.
Lo selalu tega sama gue.
Lo pinter merangkai kata-kata.
Tapi juga lo pinter mainin perasaan gue.
Lo pikir perasaan gue ini terbuat dari apa sih, Man?
Sampai lo tega nyakitin perasaan gue, ngancurin perasaan gue.
Han, lu kenapa sih?
Selalu gak pernah ngasih gue waktu buat gue ngejelasin sesuatu ke lo.
Tolong dengerin gue dulu.
gue belum selesai ngomong
lo harus berhenti
Yang bilang prestasi lo menurun itu terbukti benar.
Gue setuju untuk putus sama lo.
Gue mau buktiin kalau itu salah.
Sekarang gue mau tanya sama lo.
Lo sekuat apa untuk berjuang sama gue.
Lo setangguh apa untuk bertahan di hubungan kita?
Kita harus sama-sama berjuang.